Bandung, nah ini kota kelahiran saya nih, terkenal dengan wisata dan kulinernya.
Salah satu kuliner yang berasal dari Bandung adalah jajanan berbahan dasar tepung kanji atau tepung aci.
Wah, apa aja ada cimol, cireng, cilok, bahkan sekarang ada cilor. Iya, Macem-macem.
Dan cinta. Ya. Oh, Wah, bukan dong. Masa itu dimakan, itu
Tapi orang-orang Bandung itu penuh cinta.
Oh iya, betul sekali.
Mungkin karena mereka terlalu sering makan cireng, cimol ya.
Jadi ada yang sesuatu dari C yaitu cinta, CNTA ya.
Tapi apakah jajanan ini aman dan memiliki nilai gizi yang baik?
Apalagi kalau misalnya kita makannya itu-itu terus ya. Kita lihat informasinya dalam Foodpedia.
Berbagai macam olahan jajanan berbahan dasar tepung tapioka atau sering disebut tepung aci terdapat di Kota Bandung.
Mulai dari cireng atau
Aci digoreng, cimol, aci digemol, atau aci yang dibentuk bulat-bulat, cilor atau aci yang digoreng dengan telur, serta cilok atau aci dicolok.
Jajanan cilok atau berasal dari kata aci dicolok merupakan salah satu bentuk jajanan yang berasal dari bahan tepung tapioka atau masyarakat Jabar biasa menyebutnya tepung aci.
Nah, cilok ini merupakan salah satu dari banyak bentuk olahan dari tepung aci lainnya.
Pada olahan cilok sudah biasa.
Jika cilok ditambahi berbagai macam bumbu perasa, seperti saus barbecue, saus goang, maupun saus kacang.
Hal serupa juga dilakukan pada cimol dan cilor yang biasanya ditambahi berbagai macam saus dan penyedap makanan agar terasa lebih nikmat.
Harganya yang terjangkau serta mudah ditemui di mana saja menjadi salah satu alasan mengapa jajanan berbahan aci banyak digemari.
Iya, sering. Cilok, cimol banyak.
Semaunya aja.
Iya, hampir setiap hari juga sih kalau ada.
Belinya apa aja biasanya?
Kenapa tuh suka beli?
Karena ya makanan khas Sunda itu enak.
Menurut ahli gizi Rumah Sakit Borromeus Bandung, terlalu banyak mengkonsumsi jajanan berbahan aci juga tidak disarankan.
Mengingat kandungan utama aci ialah karbohidrat.
Karena pada dasarnya memang tepung aci sendiri dia memang merupakan sumber karbohidrat.
dimana kalau misalkan dari tepung aci itu merupakan sumber karbohidrat

jadi di segi gizi empat puluh gram si aci itu atau delapan sendok makannya sama dengan seratus gram nasi
Kalau misalnya kita sudah konsumsi cilok terlalu banyak, ya mungkin kita bisa mengurangi karbohidrat.
Tapi bukan hanya nasi aja, mungkin karbohidrat yang lain.
Ya seperti kayak snack kayak roti.
Jadi mungkin lebih minim lagi ya.
Kemudian perbanyak konsumsi sayur dan buah.
Meskipun demikian, menikmati jajanan berbahan aci tetap diperbolehkan.
Ahli gizi menyarankan jumlah maksimal konsumsi aci ialah 150 gram per sajian.
Franky Wijaya, Bandung.